Konstelasi politik di tubuh Partai Beringin memanas seiring desakan agar Ketua Umumnya Setya Novanto menonaktifkan diri dan segera menunjuk PLT Ketua Umum.
Kader Partai Golkar beralasan elektabilitas Golkar terus menurun akibat terseretnya nama Setia Novanto dalam kasus KTP elektronik.
Suhu politik Partai Beringin memanas seiring merosotnya angka elektabilitas jelang pemilu 2024.
Dalam rapat harian Partai Golkar dipaparkan hasil tiga lembaga survei, SMRC, LSI, dan Litbang Kompas yang menunjukkan elektabilitas Golkar anjlok mencapai 11,6%.
Dari paparan lembaga survei, kasus KTP elektronik yang menyeret nama Setya Novanto sebagai tersangka menjadi faktor terbesar mencapai 43%.
Rapat harian menghasilkan rekomendasi politik agar Setya Novanto segera menonaktifkan diri.
Dan menunjuk PLT Ketua Umum. Hasil itu ada dua, satu rekomendasi.
Organisasi, satu rekomendasi politik. Rekomendasi politik itu kita meminta kepada Ketua Umum untuk dinonaktifkan. Dengan alasan dua. Pertama, beliau lebih fokus untuk menyelesaikan kasus hukum. Kedua, karena kesehatan beliau. Karena ini kan roda organisasi ini kan harus berjalan terus. Walaupun pasal 19 anggaran dasar kita mengatur bahwa kepemimpinan itu kan kolektif kolegial.
Tetapi harus ada yang menjadi juru apa itu dia yang juru kuncinya di situ.
Nah, ini tidak bisa kita biarkan, sehingga kita merekomendasikan bahwa dengan dua alasan ini.
Agar ketua umum bisa sebagai seorang negarawan untuk mengundurkan diri.
Dinonaktifkan, kemudian kita masuk kepada tahapan-tahapan selanjutnya, yaitu sesuai dengan mekanisme organisasi untuk menetapkan apa yang terbaik, apakah kita menunjuk PLT.
Elit Golkar mengakui terjadi perdebatan antar kader soal keputusan penonaktifan Setya Novanto.
DPP Golkar akhirnya mengutus Ketua Harian Nurdin Halid dan Sekjen Idrus Marham untuk menyampaikan keputusan kepada Setya Novanto.
DPP Golkar meyakini.
Setya Novanto akan mengambil langkah bijak demi menyelamatkan partai.
Jika Setya Novanto menolak nonaktif, maka DPP akan berkonsolidasi untuk mengevaluasi kepemimpinan Novanto.
Mengundang daripada dua lembaga survei, kemudian dilakukan diskusi, kemudian mereka sendiri secara internal melakukan pendalaman-pendalaman dan pengkajian.
Maka disimpulkan bahwa salah satu, bukan satu-satunya ya, salah satu faktor.
Penurunan elektabilitas adalah persoalan iktp.
Nah, itulah kemudian Korbit Kajian dan Korbit Hukum Polkumham ini merekomendasikan untuk ketua umum nonaktif.
Jadi ketua umum sendiri nonaktif, bukan berhenti, nonaktif, agar supaya beliau bisa konsentrasi kepada persoalan hukum.
Kemudian nanti ada pelaksana tugas di dalam menjalankan itu.
Tapi oleh rapat pleno tidak memutuskan.
Keputusannya adalah bahwa rekomendasi ini kita panjatkan kepada ketua umum.
Nanti ketua umum yang mengambil kebijakan seperti apa, dan sebetulnya kita akan lakukan rapat pleno besok, tanggal 28.
Untuk mendengarkan apa jawaban daripada Ketua Umum terhadap konsultasi berkaitan dengan rekomendasi atau putusan rapat harian.
Golkar rencananya akan menggelar rapat pleno Kamis besok untuk menyampaikan jawaban Setya Novanto atas keputusan penonaktifan sebagai ketua umum.
Ya, konstelasi politik di tubuh Partai Golkar mulai menggeliat. Mereka yang dulu masih malu-malu menyuarakan pendapatnya kini mulai unjuk gigi.
Dengan dalih elektabilitas Partai Golkar yang terus merosot akibat terseretnya nama Setia Novanto dalam kasus.

akankah setia novanto akan menang
akankah setia novanto akan menang

Untuk membahasnya malam hari ini, saya sudah bersama dengan Ahmad Doli Kurnia, politisi Partai Golkar.
selamat malam bang doli
Baik, Bang Doli, kita ingat waktu itu ya di forum ini juga, di meja ini, Anda juga meminta begitu ya bahwa agar Ketua Umum Setia Novanto mundur dari jabatannya setelah ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus KTP elektronik.
Kita simak kembali dulu bagaimana pernyataan Anda waktu itu.
Sekarang ini ilustrasinya Pak Setia Novanto ini ibarat supir bis sedang mengajak semua warga masuk ke bisnya.
Bis Golkar, kemudian Golkar dibawa ke jurang.
Analoginya mengerikan ya.
Suruh rame-rame gitu loh.
Sementara kita ingin sebetulnya supaya Bis ini tetap di jalan yang benar di jalan, gitu Ya, supaya tidak dilemparin orang bisnya, supirnya kita ganti. Supirnya diganti. Jalan raya, ya.
Simple menurut Anda?
Nah, gara-gara pernyataan tadi itu Ahmad Doli Kurnia kemudian mendapatkan sanksi dan berikut kita simak pernyataan dari Sekjen Golkar saat itu.
Tetapi setelah kita memberikan peringatan kepada yang bersangkutan, tetapi nampaknya yang bersangkutan tidak mengindahkan.
Bahkan masih tetap melakukan demo-demo baik di Mahkamah Agung, di KIE, bahkan di KPK.
Dan oleh karena itu, beberapa hari yang lalu DPP Partai Golkar telah mengambil sebuah keputusan, yaitu memecat yang bersangkutan, memecat keanggotaan yang bersangkutan dari Partai Golkar.
Jadi ini baru kita pelajari yang lain, tetapi untuk sementara yang kita pecat itu adalah saudara Ahmad Doli, sementara yang lain itu masih di dalam proses.
Ya, kajian ya oleh bidang kepartaian.
Ya, itu sikap DPP Partai Golkar saat itu kalau tidak salah pada sekitar bulan Juli ya, memecat Ahmad Doli Kurnia karena meminta Ketua Umum Setya Novanto mundur.
Nah, sekarang DPP meminta mundur nih. Anda protes nggak? Akan protes nggak ke DPP? Kok saya dulu ngomong dipecat gitu?
Ya, pertama saya menanggapinya skeptis ya. Satu sisi memang saya kira ya walaupun sangat terlambat ya, sikap yang ditunjukkan oleh DPP sekarang ini.
Ya, itu menunjukkan ada sedikit kemajuan lah ya, bahwa akhirnya DPP ini sadar bahwa apa yang kami sampaikan dulu, kenapa kami minta Setia Novanto itu mundur.
Karena elektabilitas partai ini terus merosot. Citra Partai Golkar juga negatif gitu kan. Nah, mereka baru sadar sekarang. Jadi.
Mereka juga sekarang DPP Golkar ini sekarang juga pakai alasan karena elektabilitas yang terus merosot maka meminta ketua umum mundur.

Yang ketiga dan.

Dan penyebab penurunan itu tiga-tiga mengatakan.
ada yang bilang empat puluh sembilan ada yang bilang lima puluh enam ada yang bilang lima puluh
Itu penyebabnya adalah Setia Novanto.
Jadi artinya ya alhamdulillah mereka akhirnya rupanya harus lembaga survei.
Secara ilmiah, secara empirik, baru kemudian mereka percaya.
Saat Anda ngomong itu sudah mengundang lembaga survei tidak?
Maksudnya menyuarakan agar ketua umum diganti.
Kami waktu itu salah satu reasoningnya adalah Kompas.
Harian Kompas mengeluarkan survei mereka, Litbang Kompas. Litbang Kompas, ya.
Itu pada bulan Mei 7,9.
Itu sebelum Setia Novanto jadi tersangka.
tersangka bahkan ya
Jadi asumsinya kemudian kita kan bergaul di masyarakat ya.
Kita kan mendengarkan suara suara yang berkembang di masyarakat terhadap iktp.
Termasuk orang yang bermasalah.
Mereka udah setahun nggak mendapatkan iktp.
Mereka tuh menyalahkan Setia Novanto.
Dan karena Setia Novanto ini tetap kekeh, apalagi Golkar seolah olah melindungi dia.
Publik sudah menyalahkan Golkar.
Satu itu kemudian kita melihat reaksi dari publik.
Kan pasti menurun setelah.
Logikanya kan begitu.
Itu logika sederhana yang.
Logika sederhana saja.
Jadi itu Mei, dia ditetapkan tersangka 17 Juli.
Tapi saat Mei itu memang sudah disebut sebut ya nama Setia Novanto ya?
Kami, saya dan teman teman GMPG itu pada saat.
Pada saat ditetapkan, disebutkannya nama Setia Novanto terlibat.
Irman dan Sugiarto, kami sudah mengatakan sebaiknya Setia Novanto itu mundur.
Jadi sudah berapa bulan yang lalu itu, Februari ya.
Kalau tidak, Maret, Maret, maaf.
Nah, jadi sebetulnya ini sesuatu yang ya tidak baru gitu loh.
Nah, tapi saya melihat apa yang diputuskan oleh DPP itu kan juga.
Kita juga harus melihatnya secara jeli.
Kalau lihat dari pernyataan dari Bang Yoris sama Bang Nurdin tadi itu aja beda itu.
Beda itu ya?
Nanti coba kita putarkan ya.
Kita putarkan masing-masing nanti.
Kalau Pak Yoris mengatakan bahwa mereka merekomendasikan agar Setia Novanto ini segera berhenti.
Tapi kalau Pak Nurdin bilang kan itu salah satu opsi diserahkan kepada Setia Novanto.
Nah, kalau saya.
Atau enggak begitu ya?
Kalau saya sebetulnya sekarang ini usulan untuk mundur itu sudah terlambat.
Dan secara faktual yang bisa dilakukan oleh DPP ini sekarang adalah untuk lebih maju ya.
Kalau memang serius.
Mereka itu kan mengambil sikap ini seakan melihat dari hasil survei itu kan ingin melakukan perbaikan.
Kalau sungguh sungguh mengambil ingin melakukan perbaikan.
Yang mereka lakukan adalah rapat pleno.
Rapat pleno itu segera memberhentikan Setia Novanto.
Dan kemudian menunjuk plt.
Pertama bahwa mereka sudah mendapatkan bukti empirik.
Penyebab penurunan dari.
Yang kedua, Setia Novanto ini sekarang sakit parah.
Bayangkan dalam 1-2 hari dia terkena 7 penyakit yang sangat serius.
Mulai vertigo, jantung, ginjal.
Itu orang kalau sudah kena penyakit sebanyak itu dalam waktu yang sangat singkat.
Jadi kalau dalam bahasa ADR.
Efektif jadi pemimpin maksudnya ya.
Dia sudah sibuk pasti ngurus dirinya sendiri.
Kesehatannya itu sudah membutuh.
Tubuhnya itu sudah membutuhkan dirinya untuk mengurus dirinya saja.
Nggak usah ngurus yang lain gitu.
Nah, dalam bahasa ADRT itu berhalangan tetap namanya.
Jadi kalau sudah berhalangan tetap, ya tinggal diganti.
Gak usah minta lagi.
Nah, pertanyaannya gini.
Tapi nanti itulah dulu lah.
Oke, kita tahan dulu ya. Sudah.
Sudah tahu kita akan break karena memang nanti setelah jeda kami akan munculkan benarkah.
Survei yang disebutkan itu menunjukkan elektabilitas menurun.
Bunyi survei sebenarnya kita akan nanti munculkan setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
DPP Partai Golkar besok akan mendengarkan jawaban dari Setia Novanto.
Apakah bersedia diminta mundur atau tidak.
Kurang lebih seperti itu informasi yang kami terima.
Dengan alasan elektabilitas Partai Golkar dari tiga lembaga survei yang diminta begitu oleh Partai Golkar.
Menunjukkan elektabilitas Golkar terus menurun.
Demikian kita akan tampilkan datanya berikut ini.
Seperti yang sudah muncul mungkin ya.
Kita simak bersama di layar.
Kita mulai dengan.
Baik, kita lihat satu persatu ya.
Apakah publik dalam satu bulan terakhir, apakah Anda narasumber pernah mendengar atau tidak kasus korupsi iktp?
Yang saat ini tengah ditangani oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ini adalah survei yang dilakukan oleh Lingkaran Survei Indonesia.
Kita lihat data selanjutnya.
Pengaruh kasus iktp.
Jika Anda atau Bapak Ibu tahu apakah dugaan keterlibatan petinggi Golkar ini dalam hal ini adalah Setia Novanto yang dijadikan menjadi tersangka oleh KPK dan Setia Novanto adalah ketua umum Partai Golkar.
Hal ini apakah akan berpengaruh terhadap pilihan Anda terhadap Partai Golkar?
Sementara yang menjawab.
Artinya kasus iktp ini sangat memberikan pengaruh dampaknya kepada Partai Golkar berdasarkan survei dari Lingkaran Survei Indonesia.
Ke data selanjutnya.
Ini adalah terkait dengan dinamika elektabilitas Golkar.
Yang disampaikan adalah.
Jika pemilu legislatif dilakukan hari ini.
Partai mana yang ibu bapak pilih?
Ini apakah akan memilih Golkar?
Presiden Joko Widodo sebagai calon presiden dari Partai Golkar.
Karena ini nama Setia Novanto sudah mulai disebut dalam kasus KTP elektronik.
Semakin terus merosot ya.
Baik, kita lihat data selanjutnya.
Nah, ini jika dibandingkan pada suara pileg atau pemilu legislatif 2014 lalu.
Kita lihat khusus Partai Golkar.
Ini data sampai Agustus 2017.
Dan saat itu sudah ditetapkan sebagai Setia Novanto, Ketua Umum Golkar.
Sudah ditetapkan sebagai tersangka ya.
Masih ada data selanjutnya?
Nah, ini catatan-catatan yang membuat mengapa elektabilitas Golkar turun.
Alasan pertama disebutkan asosiasi Golkar dengan Ahok pada Pilkada DKI.
Kemudian yang kedua, pemberitaan soal kasus iktp.
Atau kasus korupsi KTP elektronik yang dikaitkan dengan Golkar.
Dalam hal ini adalah nama ketua umum yang menjadi tersangka ya dalam kasus.
Lalu kemudian nyaris tidak ada tokoh Golkar yang diekspos media secara positif dan masif.
Kemudian minimnya isu populer yang muncul secara masif dan terasosiasi kuat ke Golkar.
Minimnya isu populer yang muncul.
Justru kemudian secara minim isu populer ke Golkar.
Tapi malah ada nama ketua umum yang di situ tersangkut kasus korupsi KTP elektronik.
Baik, itu tadi data yang disampaikan.
Seperti yang Anda gambarkan tadi ya.
Dan Anda ini sudah mengetahui cukup lama sebenarnya ya.
sudah mengetahui cukup lama
Tapi yang menarik seperti ini.
Sekarang ini DPP bahasanya adalah meminta Setia Novanto untuk mundur dan menunjuk PLT.
Tapi Anda sendiri berpendapat tadi bukan saatnya lagi meminta begitu ya?
Maksudnya seperti apa kemudian?
Ya, pertama faktor untuk memperbaiki itu sudah jelas siapa Setia Novanto.
Untuk apa itu menjadi pertimbangan kita menentukan masa depan partai ini? Satu.
Yang kedua, Pak Setia Novanto itu kan sedang sakit.
Bagaimana dia bisa menjawab dengan sehat pertanyaan yang berat seperti itu?
Kalau dia sehat atau gini.
Kalau dia bisa jawab pertanyaannya, berarti dia sehat.
Kenapa nggak datang ke KPK?
Kenapa urusan ini dia bisa jawab gitu.
Tampak waktu dipanggil KPK dia nggak mau datang.
Berarti menjadi agak janggal dong ketika kemudian DPP menunggu jawaban Pak Setia Novanto datang untuk menanyakan.
Makanya menurut saya itu yang saya katakan saya skeptis.
Ini betul betul serius tidak DPP ini melakukan perubahan itu.
Jangan jangan ini cuma hanya sekedar ingin membangun citra baru seolah olah Partai Golkar ini memang ada keinginan perbaikan.
Tapi dalam kenyataannya prakteknya nggak begitu.
Misalnya besok pleno ya.
Kalau misalnya Pak Novanto bilang atau keluarganya bilang Pak Novanto belum bisa jawab.
Nah, besok DPP mau mengambil apa?
Terus kemudian tiba-tiba seperti yang diduga banyak orang.
Peradilan misalnya diterima.
Gugatannya diterima.
Jadi tersangkanya lepas ya.
Nah, apakah memang keinginan untuk berubah image partai ini masih terus bisa dilangsungkan?
Nah, itu kan pertanyaan pertanyaan yang harus dijawab.
jadi anda menduga ada skandal yang menyebabkan
Menduga ada skenario skenario seperti ini ya.
Nunggu putusan pra peradilan dulu begitu ya?
Ya kan besok bisa dibilang begitu Pak Novanto.
Ya kan dia bilang kok belum dijawab.
Ya Pak Novanto lagi sakit kata keluarganya kan begitu.
Oke, kalau misalnya Partai Golkar memang ingin serius, saran Anda apa?
Bukan meminta lagi?
Saya kira kalau sudah sekarang DPP sudah menemukan faktor X.
Kenapa partai ini citranya menurun.
Yaitu disebabkan oleh figur Setia Novanto yang sekarang.
Sudah menjadi tersangka iktp.
Itu adalah alasan cukup kuat.
DPP itu kan.
Yang harus terbangun adalah kesadaran semua pengurus DPP.
Bahwa kita ini harus berubah.
Ya, cara merubahnya itu adalah kepemimpinan sekarang ini harus diganti.
Satu. Yang kedua.
Pak Setia Novanto itu sekali lagi saya katakan sedang sakit parah.
berhalangan tetap ya
Udah nggak bisa lagi mimpin organisasi ini.
kalau tidak berhalangan tetap
Nggak berhalangan tetap.
Artinya sehat berarti ya?
Kalau sehat kenapa tidak datang?
kalau sehat kenapa tidak datang ke kppk
Heran DPR juga sampai sekarang kan masih diam juga.
Sudah berhalangan tetap hampir 2 minggu.
Tapi nggak ada satu anggota DPR yang juga mempertanyakan posisi ketua DPR seperti itu.
Sebaiknya DPP tidak lagi meminta Pak Setia Novanto mundur.
Semua sepakat bahwa untuk menyelamatkan partai ini.
Bahwa Setia Novanto ini harus diganti.
Kena berhalangan tetap.
Dan juga menjadi faktor negatif terhadap perkembangan partai ke depan.
Oleh karena itu dipilih.
Dan yang dipilih itu.
Adalah orang yang jangan punya track record selama ini.
Orang yang terdepan membela Setia Novanto.
dan yang dipilih itu
Artinya juga sama saja.
Pertanyakan keseriusan juga.
Kan ini.
Memperbaiki image.
dan yang dipilih itu
Menjadi PLT.
Orang yang apa.
jangan punya track record selama ini
orang yang terdepan membelas stiano fanto
Dekat dengan Setia.
Membela Setia.
Ya saya kira.

yang selama ini terdikatun publik
image nya dekat dengan stiano fanto
abisan abisan membelas
Sih. Ya.
Nanti yang dipilih oleh PLT itu adalah orang orang yang kami catat waktu itu rilis menjadi orang orang yang Golkar bersih itu.
Baik, jadi intinya dalam pleno besok saran Anda kalau Golkar ingin berbenah bukan lagi meminta Setia Novanto mundur dan meminta Setia Novanto menunjuk PLT.
Tapi memberhentikan Setia Novanto dan forum pleno besok itu menunjuk PLT-nya langsung yang bukan berdekatan dengan Setia Novanto.
Itu salah satu, itulah bukti bahwa seriusnya DPP menindaklanjuti hasil tim kajian itu.
Kita lihat besok seperti apa DPP akan berjalan seperti rapatnya besok. Begitu kita lihat hasilnya apakah serius atau tidak Partai Golkar.
Terima kasih Bung Doli Kurnia telah bergabung bersama kami malam ini. Selamat malam.